Kita beralih ke informasi haji.
Dua orang calon jemaah haji asal Jember harus tertunda keberangkatannya akibat visa yang belum selesai.
Kedua calon jemaah haji tersebut kini hanya bisa pasrah menunggu di Asrama Haji Sukolilo.
Sementara itu, 6 calon jemaah haji juga terancam batal ke Tanah Suci akibat dirawat di rumah sakit.
Hingga Senin kemarin, calon jamaah haji yang mendapat perawatan di Rumah Sakit Asrama Haji Sukolilo, Surabaya berjumlah 6 orang.
Mereka kebanyakan adalah lanjut usia dan mengalami penyakit kencing manis dan diabetes.
Pihak panitia masih melakukan observasi apakah para calon jemaah haji ini dapat berangkat ke Tanah Suci sesuai dengan jadwal.
Pihak rumah sakit juga tidak bisa memberikan keputusan apakah jamaah yang dirawat ditunda keberangkatannya atau dibatalkan.
Karena keputusan tersebut merupakan wewenang kantor kesehatan Pelabuhan Asrama Haji Sukolilo.
Sampai hari ini kita masih merawat.
6 jamaah haji, 5 laki laki dan 1 perempuan.
Itu pada umumnya pasien-pasien dengan diabetes mellitus atau kencing manis, terus dengan kelemahan ternyata dia menderita kekurangan darah dalam.
Sementara akibat belum selesainya pengurusan visa, dua jemaah calon haji dari Jember tertunda keberangkatannya.
Mereka adalah pasangan suami istri yang tergabung dalam kloter 15.
Kedua jemaah haji itu kini harus tinggal di asrama haji untuk sementara waktu sambil menunggu visa keluar dari Kedutaan Besar Arab Saudi.
Mereka pun kini hanya bisa pasrah pada Allah.
Hingga kini dari total 28.000 jemaah haji,
Panitia baru menyelesaikan 26.000 visa.
Sedangkan untuk 2.000 visa lainnya masih menunggu kepastian dari pemerintah Arab Saudi.
Sementara jamaah yang tertunda keberangkatannya berjumlah 7 orang.